Ada banyak cerita di Vision Plus Original Series. Download sekarang. Botol kecap, lu kenapa belum take down video gue? Ya Allah. Halo kerupuk kulit tersayang, jodohku, cintaku, sayangku, calon makmumku. Kalau ngobrol sama calon imamnya itu jangan ngegas.
Suara lemah lembutnya mana yuk?
Bodo amat, gue gak peduli sama sekali.
Gak usah ngalihin pembicaraan lo, cepetan take down video gue sekarang.
Gue gak bisa hidup dengan tenang, tau gak?
Rara belum bisa bantu kamu.
Kamu gak marah kan sama Rara?
Aku tuh gak akan pernah bisa marah sama kamu.
Dari dulu sampai sekarang.
Sampai kapan?
aku akan mencobanya
Aku
aku akan mencobanya
aku akan mencobanya
aku akan mencobanya
Aku.
aku akan mencobanya
Apa mereka sebenarnya pacaran ya?
Gue gak bisa diam aja kalau Rara dan Davin beneran pacaran.
Dan gak boleh ada satu orang pun yang nyentuh Rara.
Tapi sebelum gue bertindak sama Davin.
Gue akan pastiin dulu sejauh mana hubungan Rara sama Davin.
Kenapa El ngomong seperti itu ya?
Apa jangan-jangan dia ragu soal omongan aku tentang Mas Roy?
Aku tuh pengen banget ngobrol sama El.
Tapi apa sebaiknya aku telepon Mas Roy aja ya?
Halo Mil, gimana? Apa El senang menerima hadiah dari aku?
Dia belum bisa terima hadiah dari kamu.
Kata dia hadiahnya terlalu mahal dan kamu bukan siapa-siapanya.
Mungkin dia malu atau mungkin dia trauma.
Sama kelakuan bapaknya dulu.
Aku tahu kenapa Michelle bersikap seperti ini sama aku.
Tapi aku harus bisa tenangkan Mila.
Jangan sampai Mila merasa El masih trauma dan akhirnya memutuskan hubungannya lagi sama aku.
Kamu jangan pikir macam-macam dulu ya.

El pasti sudah berusaha untuk melupakan traumanya.
Cuma saja mungkin dia masih perlu waktu untuk menerima kehadiran aku.
Aku pikir juga begitu, Mas.
Kamu tenang aja, Mir.
Aku nanti akan tetap berusaha untuk mengambil hatinya El.
Sampai dia mau menerima aku sebagai bapak sambungnya.
Aku harap El bisa deket sama kamu, Mas.
Iya, aku juga harap begitu, Mir.
Gue kenapa?
Anak SMU Garuda bukan? IPA 3.
Sorry ya, gue gak ada waktu sama sekali. Gue sibuk sesibuk-sibuknya.
Siapa lagi nelpon barusan?
Gue gak bisa hidup tenang tau gak gara-gara si botol kecap, nyebelin banget sih.
Aduh, kok gue bisa lupa gini sih?
Nggak, kayaknya bukan ini nih passwordnya.
Gue harus telepon dia.
Oke, kerupuk kulit nelpon pasti dia mau marah-marah nih sama gue karena videonya belum ke take down.
Botol kecap, lo kenapa belum take down video gue?
Halo kerupuk kulit tersayang.
Jodohku, cintaku, sayangku.
Gue gak peduli sama sekali.
gak usah ngalamin pembicaraan lo cepetan
Take down video gue sekarang.
Gue gak bisa hidup dengan tenang, tau gak?
WA gue full banget, yang telpon gue gak kenal siapa.
Loh, bagus dong kalau gitu.
Eh, kerupuk kulit.
Lu tuh unik ya.
Ternyata banyak yang care sama lo.
Banyak yang merhatiin lo.
Ini lo malah sebaliknya.
Lu malah kesel sama gue.
Dan gue itu bukan kayak cewek-cewek lain.
Gue gak suka jadi terkenal, tau gak?
Gue cuma pingin satu.
Hidup dengan tenang.
Tanpa gangguan orang-orang, tau gak?
Lu tenang aja.
Lu sabar dulu.
Oke, lu sabar dulu.
Ini tuh gue lagi usahain nih.
Buat masuk ke akun channel YouTube gue.
Cuma kan gue udah bilang sama lo dari tadi.
Kalau gue itu lupa sama passwordnya.
Ya makanya jangan pikun dong jadi orang. Kalau.
Lo punya buku kan, catet.
Nah, lu denger barusan kan?
HP gue aja gak bisa tenang.
Apalagi hidup gue.
Ya, oke, kerupuk kulit.
Gua lagi tetap mengusahakan ini passwordnya apa.
Doain gue semoga ketemu nih passwordnya.
Yaudah, gue tunggu kabar dari lo.
Kabar nikah dari gue?
Lu bener-bener ya.
Coba botol kecap.
Ya gue kepikirannya kabar kapan kita nikah.
Emang lu nungguin ini kabar kalau videonya udah di take down gitu?
Ya iyalah, gue nunggu kabar bisa di take down apa enggak.
Bisa apa enggak peduli.
Udah intinya cepat.
Ya udah itu sih gak usah gue kabarin.
Nanti kan lu bisa ngecek sendiri di YouTube.
Masih ada nggak video lu itu yang lagi viral?
Kan gak usah gue kabarin.
Lo pikir waktu gue banyak gitu?
Gue gak mau buang-buang waktu gue cuman buka YouTube.
Gak jelas segala.
Udah cepetan, gue tunggu kabar dari lo titik.
Siap buat jodoh, apa sih yang enggak?
Ini orang kerupuk kulit emang bener-bener unik ya.
malah kesel anak anak
banget tuh kecap

El gak bermaksud bikin ibu kecewa atau sedih karena El nolak hadiah dari Om Roy.
El tahu banget kalau ibu nanti ketemu sama Rifki dan tahu siapa Om Roy sebenarnya.
Ibu pasti akan kaget dan jauh lebih sedih lagi, Bu.
Siapa lagi sih?
Boleh Om minta juga nomor HP kamu?
Boleh, boleh, Om, boleh.